Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini Selasa siang mengumpulkan puluhan pelajar yang terjaring razia akibat tawuran dan pesta miras.
Saat bertatap muka dengan puluhan pelajar, Tri Rismaharini memberikan nasihat kepada anak-anak yang terlibat tawuran tersebut.
Tawuran, ya toh? Sekarang urusan polisi kan? Benar? Lah itu kok mau ditiru? Coba kalau kemarin tidak ketangkep Polsek, Polres itu apa Tanjung Perak sama Satpol PP.
Inilah luapan nasihat dari Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini di hadapan 38 pelajar yang terjaring razia Satpol PP dan Kepolisian di Rumah Dinas Wali Kota Jalan Sedap Malam, Surabaya, Selasa siang.
Risma memberikan nasihat satu persatu kepada pelajar yang terjaring razia karena beberapa persoalan, di antaranya terlibat tawuran antar kampung, pesta miras, serta mabuk lem.
Risma bahkan sempat memeluk dan menyemangati.
Satu di antara pelajar yang terjaring razia karena pesta miras dan mengaku memiliki permasalahan keluarga.
Jadi ketangkap Satpol PP. Jadi anak-anak ini kan ketangkap Satpol PP kan ngeri juga kalau SD gitu. Ketangkapnya karena ngelem, karena miras gitu kan.
Jadi ini kita kumpulin. Nah, saya harus apa namanya? Ya saya harus melakukan sesuatu lah untuk menyelamatkan nenek ini.
Selain mengumpulkan pelajar yang terjaring razia.
orang tua serta pelajar yang terjaring razi akibat
Serta guru juga dihadirkan untuk memberikan pendampingan dan pembinaan kepada anak-anak mereka.
Risma juga mendatangkan anak-anak tak mampu yang mendapatkan beasiswa.
Upaya ini dilakukan untuk memberikan motivasi kepada pelajar yang terjaring razia agar lebih bersungguh-sungguh menempuh pendidikan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.